Sebelumnya gempa berkekuatan 7,7 skala yang mengguncang Donggala.
Sulawesi Tengah membuat Tower Air Traffic Controller atau ATC Bandara Mutiara rusak.
Dan berimbas pada penutupan Bandara Mutiara Palu.
Pada akhir pekan lalu, lantai ATC di Bandara Mutiara Palu retak-retak.
Terlihat beberapa retakan pada bangunan.
Ruang kontrol ATC komunikasi pesawat terdapat di lantai 4 bandara yang terlihat rusak.
Karena kerusakan, pihak bandara menerbitkan notam penutupan bandara hingga 29 September pukul 19.30 waktu Indonesia Tengah.